Kita beralih ke informasi lain, diiringi masa pendukungnya calon bupati dan calon wakil bupati Purwakarta jalur independen.
Senin siang mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Purwakarta.
Sementara hal berbeda dilakukan pasangan calon bupati dan wakil bupati dari Sumedang, Setia Widodo dan Sonia Sugian.
Yang mendaftar tanpa diiringi para pendukungnya.
Hari pertama pendaftaran calon bupati dan calon wakil bupati Purwakarta.
Pasangan calon dari jalur independen mendaftar lebih dahulu dibanding paslon dari dukungan partai.
Pasangan Zainal Arifin dan Lutfi Bamala mendaftarkan setelah pihak KPU memverifikasi syarat dukungan untuk maju di Pilkada Purwakarta.
Pendaftaran paslon ini pun diantarkan oleh ratusan massa pendukungnya.
Meski diterima oleh KPU, paslon ini diharuskan memperbaiki dua berkas persyaratan yang belum lengkap.
Yakni surat LHKPN dari KPK dan surat tidak memiliki tunggakan.
Diharapkan paslon ini dapat melengkapi berkas hingga batas waktu 13 Januari mendatang.
Meski dari jalur perseorangan, paslon ini optimis mampu bersaing dengan paslon dari dukungan partai politik.
Di Garut, pasangan petahana Bupati dan Wakil Bupati Garut mendatangi KPU Kabupaten Garut untuk melakukan pendaftaran.
Pasangan Rudi Gunawan dan Helmi Budiman yang diusung Partai Gerindra, Nasdem serta PKS ini optimis kembali dipilih masyarakat.
masa masa ini pasangan petahana bupati dan wakil bupati garut mendatangi kpu kabupaten garut untuk melakukan pendaftaran
Wakil Bupati Sumedang, Widodo Sonia, mendaftar tanpa membawa massa pendukungnya.
Hal ini dilakukan oleh pasangan dari jalur perseorangan ini sebagai antisipasi kepadatan arus lalu lintas.
Mengingat jalan di Sumedang relatif kecil dan padat.
Sementara itu, kantor Komisi Pemilihan Umum Kota Bandung.
Pada hari pertama pendaftaran pasangan bakal calon wali kota Bandung periode 2018-2023 masih terlihat sepi.
Hal ini dimanfaatkan KPU untuk melakukan sejumlah persiapan.
Salah satunya dengan melakukan briefing menjelang pendaftaran sejumlah kandidat.
KPU Kota Bandung memastikan ada 4 bakal pasangan calon yang akan meramaikan pemilihan Wali Kota Bandung.
Tiga calon berasal dari partai politik, serta satu pasangan dari perseorangan.